Menara Masjid Jamiul Khair di Desa Pringgabaya, Kabupaten Lombok Timur, Senin petang roboh.
Detik-detik robohnya menara masjid tersebut terekam kamera warga.
Menara masjid roboh akibat hujan angin yang menerpa daerah tersebut sejak siang.
Robohnya menara masjid menimpa jaringan listrik yang ada di sekitarnya.
Hingga menimbulkan percikan api yang cukup besar dan memadamkan aliran listrik sekitarnya.
Ambruknya menara masjid di Pringgabaya, Kecamatan Pringgabaya.
Hal ini disebabkan oleh cuaca ekstrim sejak tadi siang.
Pohon beringin besar di Pasar Peninjoan Denpasar Senin petang tumbang.
Akibat peristiwa ini, tembok bangunan pura, atap gedung pasar, dan lapak pedagang pun hancur.
Akibat tertimpa pohon setinggi lebih dari 15 meter.
Beruntung pada saat kejadian,
Sejumlah pedagang yang tengah menyiapkan dagangan Pasar Senggol ini bisa menyelamatkan diri.
Baru buka dagangan. Oh. Terus ini yang ketimpa di tempatnya Bapak apa ini? Ya, rombong sama meja besi itu hancur, sama barang dagangan semua tidak bisa dipakai. Dah. Ada motor sama mobil juga katanya kenapa? Kalau motor satu di sini satu. Ada mobil juga.
Senin siang pohon jenis danglu dengan diameter 3 meter.
Tumbang ke Jalan Lumajang Malang, tepatnya di kilometer 10.
Yang berada di kawasan hutan Taman Nasional Bromo Tengger Semeru, Kecamatan Senduro, Lumajang.
Pohon tumbang ini terjadi setelah kawasan lereng Gunung Semeru diguyur hujan lebat disertai angin kencang.
Pohon dangklu yang diperkirakan berusia lebih dari 80 tahun ini tumbang dan menutup bahu jalan.
Akibatnya Jalan Raya Lumajang Malang via Ranupane terganggu.
Beruntung tak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Petugas BPBD dan anggota TNI berjibaku membersihkan.
Material pohon tumbang dengan peralatan seadanya.
Tim Liputan CNN Indonesia.